Dari Sidoarjo kita beralih ke berita longsor dari Cianjur.
Di mana sejak sore kemarin proses evakuasi korban Hotel Club Bali yang ambruk di Cianjur, Jawa Barat.
Kini telah usai dan proses penyelamatan korban longsoran hotel di Cianjur itu ternyata menyisakan sejumlah kisah duka.
Namun kisah pengorbanan seorang ayah untuk putrinya juga menyeruak di tengah musibah ya.
Ini barangkali menjadi inspirasi buat kita ya, di tengah kesulitan selalu ada spirit-spirit heroik yang menyeruak.
Mendiang Bun Sutanto, satu di antara tiga korban meninggal, diduga mengorbankan diri demi menyelamatkan putrinya.
Bun Sutanto, tamu Hotel Club Bali di kamar 124 ditemukan pada pukul 11.41 waktu Indonesia Barat Kamis siang.
Korban terkurung reruntuhan puing kamar hotel.
Posisi korban sebenarnya sudah diketahui sejak Rabu, namun penyelamatan terkendala cuaca dan minimnya peralatan.
Dari posisi jenazah saat ditemukan, korban diduga melindungi putrinya agar tidak tertimpa reruntuhan bangunan.
Sementara itu putrinya Natasha berhasil dievakuasi dalam keadaan selamat kemarin.
Dan bocah berusia 7 tahun ini terluka di bagian kaki dan langsung dibawa ke rumah sakit umum di daerah Cimacan.
Yang terpenting dari semua ini adalah mereview kembali perizinan dan apakah memang itu sudah tepat ditempatkan sebagai areal pembangunan villa dan rumah.
Ya, apalagi ini adalah daerah rawan longsor. Resapan air.
Longsor yang menimpa bangunan klub Bali Resort di Kota Bunga Cianjur, Jawa Barat menyisakan pekerjaan rumah bagi pemerintah Kabupaten Cianjur.
Pemerintah daerah mengaku akan meninjau ulang perizinan bangunan villa di lokasi yang memang
Di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, tercatat lebih dari 150 lokasi rawan longsor.
Atas musibah longsor yang terjadi di Klub Bali Kota Bunga, pemerintah Kabupaten Cianjur akan mengkaji ulang seluruh perizinan villa di Cianjur.
Terutama yang berdiri di lokasi rawan longsor.
Cianjur terkenal nih banyak titik-titiknya. Ini dari Kepala BPBD sekitar 156 titik longsor kita.
Memang kita tanahnya kan berbukit-bukit ya di Cianjur ini.
Kalau kemarau kita kering, begitu turun hujan tanah itu jadi rapuh.
Terhapus sehingga begitu banyak turun air akan jadi longsor.
Bisa dari tanah atau dari jalan juga yang longsor kita ada setiap tahun kita ada.
Daerah sini termasuk ke arah Sukaresmi ini memang daerah yang resiko ada longsornya gitu.
Longsor yang menimpa Klub Bali tak hanya menyisakan kerusakan, namun juga kesedihan bagi keluarga korban meninggal dunia.
Menurut anak beliau memang ini kunjungan yang kedua. Jadi mereka datang kali ini untuk wedding anniversary ke-24.
Jadi memang cuma berdua. Jadi.
Dalam peristiwa yang terjadi Rabu dini hari tersebut, 11 tamu menjadi korban robohnya sebagian bangunan Klub Bali Kota Bunga.
Akibat tiga di antaranya ditemukan meninggal dunia. Akbar Surya, Cianjur.